Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang pengangkatan Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Non-Yudisial oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur Kementerian Sekretariat Negara.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan.
Ketiga dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 7 Mei 2024. Presiden Republik Indonesia.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengucapan Sumpah Jabatan Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Non-Yudisial di hadapan Presiden Republik Indonesia.
Saya bersumpah bahwa saya akan memenuhi kewajiban Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan menjalankan segala peraturan perundang-undangan dengan seluruh-seluruhnya.
Menurut Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Tahun 1945, serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Persiapan penandatanganan berita acara.
Dimohon menuju meja penandatanganan.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan menuju meja penandatanganan.
Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Non-Yudisial.
Pada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
jika anda mahu mengulangi pertanyaan di slides ini
silakan mengikat komentar di bawah video tersebut

lagu kebangsaan indonesia raya
Aku
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya